Komisi 3 DPR RI melemparkan wacana tentang legalisasi penggunaan narkoba dan juga judi kasino di Bali.
Sementara itu, Kapolda Bali langsung menolak wacana tersebut dan menyatakan tetap akan menindak para pengguna narkoba dan pelaku perjudian.
Wakil Ketua Komisi 3 DPR RI Desmond Junaidi Mahesa menyampaikan wacana legalisasi penggunaan narkoba jenis tertentu di Bali dalam kunjungan kerja di Mapolda Bali Rabu lalu.
Wacana tersebut berdasarkan pemikiran yang muncul dari sejumlah kalangan karena menganggap Bali menjadi salah satu tempat yang menjadi tujuan pariwisata dunia.
Pelegalan ini rencananya akan diperuntukkan untuk warga asing. Itu pun dengan catatan di salah satu tempat yang dianggap aman, seperti di Belanda atau Amerika dengan penjagaan petugas.
Selain itu juga diwacanakan akan dibuka pusat perjudian seperti kasino di Singapura.
Karena penanggulangan itu ada tempat. Nah,
Pemikiran di parlemen itu kan kalau Bali di tempat yang tertentu dan pengawasan ketat bisa nggak?
Kenapa saya lempar ada perjudian misalnya.
Karena banyak orang bilang warga negara kita berjudi di Singapura.
Kenapa nggak kita bikin tempat khusus?
Salah satu muncul juga nama Bali kan.
Ini usulan saja, Pak.
Ada pemikiran-pemikiran karena kalau bicara perjudian di Singapura kan hampir.
Persen adalah orang.
Wacana tersebut disampaikan untuk mengukur seberapa besar penolakan yang dilakukan oleh masyarakat atau institusi di wilayah masing-masing yang berpotensi sebagai daerah yang terpilih.
Menanggapi wacana tersebut, Kapolda Bali secara tegas menolaknya.
Saya tidak setuju dengan adanya wacana untuk melegalize penggunaan atau penggunaan narkoba.
Mungkin perbandingannya misalnya menggunakan ganja seperti.
mungkin perbandingannya misalnya menggunakan ganja seperti ini

Tapi itu wacana yang disampaikan dari wakil rakyat.
Karena dalam kajian juga menarik informasi yang berkaitan dengan KUHP.
Kapolda Bali menambahkan wacana tersebut hanya sebatas usulan yang bisa diterima atau ditolak.
Nandang Risa Deastika, Denpasar.
kuhp menambahkan wacana tersebut hanya sebatas usulan yang bisa diterima atau ditolak
nadang risa deastika denpasar